Selain itu, perubahan rute perjalanan kereta, switch over di Stasiun Manggarai ini relatif memakan waktu bagi penumpang transit.
Of a PropTech company called Urban Indo.
Sorotan publik saat ini adalah.
Menurut nelayan, waktu pencarian kupang tidak tentu.
Selama masih ada budaya politik paguyuban bersama-sama seperti itu.
Ya, sepak bola dulu. Soalnya emang base keluarga gue sih emang rata-rata berolahraga semua sih, Kak.
Saya juga disuguhkan pemandangan wajah pelanggan lain.
Ada kayak bokap lu juga kan ya.
Terima kasih Bapak sudah bergabung dengan Secret at Newsroom di kesempatan kali ini.
Enggak, aku SMP di Lia Stefani.
Pertengahan April sejak dinyatakan bahwa ini adalah KLB, terus melakukan pemantauan surveillance terhadap kasus-kasus dengan kondisi sindroma kuning ya atau demam kuning.
Saya rasa begitu karena
Digarisbawahi, boleh akses data yang diperbolehkan.
Apalagi kan ya bisa menunjang pariwisata juga di sini.
Mata saya tertuju pada beberapa hidangan legendaris.
Tapi apakah regulasi ini berdasarkan suatu negara atau secara global?
Kampung dongeng di Jayapura, kampung dongeng di Lombok, dan seterusnya.
Di kasus Banjarnegara, korbannya bisa datang dari berbagai daerah kan.
Kalau UPH tuh dominan banget kan dari dulu kan.
Dua kali atau tiga kali treatment?
Worked with thousands of migrant and
Mungkin kan itu kan dari manajer aja, manajer ngomongin ke pemain-pemain gitu kan.
Takut banyak penyakit yang mungkin ada.
Pengeluaran isinya sama kulitnya.
Kemudian juga jatuh periode pembayaran ataupun cicilan.
Jadi semua bisa dikerahkan ibaratnya. Gitu.
Karena dari pihak AFPI juga menekankan klaim monopoli bunga ini.
Apalagi yang repetitif gitu, yang pekerjaan yang sebenarnya bisa kita replikasi gitu. Ya, jadi kita melihat bahwa AI ini.
Masuklah ke tantangan berikutnya.
Oke. Kalau dari caleg-caleg itu minta bantuannya kayak gimana sebenarnya untuk menghubungi Bang Jul? Ya.